Neng tenang aja, si Sarding itu orang baik. Dia tidak pernah mempermainkan perempuan.
Aman. Apalagi Ya, Dudung juga tidak pernah sekali-sekali menyakiti hati perempuan. Cinta mas tulus. Begitu.
Neng Sri. Iya. Dudung udah lama kerja di sana? Lumayan, udah 2 bulanan. Aduh, udah raos pisan. Ngapain?
Emang di kiper buset. Lu gimana sih jadi mau bawa berdua? Tampang aja kagak enak, minta berdua kurang asem ya. Deh. Nyebelin banget ya. Udah kere belagu lagi mending-mending cakep.
Kurang asem. Tahu ih, sok apa deh. Ih, nyebelin banget. Ih. Duh, ya.
Enak bener. Enak banget. Enak ya, Broding. Yang gedenya juga enak. Enak ya? Iya. Sering-sering makan di sini ya, Bro.
Aduh. Broding, maaf ya Broding, soalnya kekenyangan jadi keceplosan. Iya, nggak.
Apa-apa. Buat Neng Sri mah sendawa itu terdengar indah di telinga Akang.
Broding bisa aja gombal.

Neng, Akang kan di Jakarta numpang sama temen Akang, namanya Abah Rama. Ya, nanti kita pulang dari
Sini ke tempatnya Abah Rama ya. Akang mau ngenalin Neng sama temen-temen Akang ya. Broding numpang.
Iya. Ya, mau nggak? Tapi nggak enak kayaknya, Broding. Eh, nggak apa-apa.
Atuh itu mah, Neneng. Eh, jangan deh, yang lain aja yang enak. Oh, yang enak-enak lagi.
Beliin baju ya. Iya, sok habisin dulu atuh mama. Habisin dulu, iya. Saya.
Ieu si Diding lama pisan pergi teh, moal nanaon ieu teh.
Bah, namanya orang lagi kasmaran, lupa waktu.
Kasmaran, kasmaran kayak ABG saja.
Bah, memangnya Abah tidak mau lagi pacaran gitu?
Hei, saya bukannya tidak mau, tapi saya tidak mau mengkhianati Asdulai.
Saya teh setia sama si Dulay.
Gaya euy si Abah pakai keles kayak anak muda wae.
Naon bahasa bencong.
Bukan bahasa Jawa, keset teles. Aduh.
Ih, geulis pisan lah.
Alah, Bray, geulis pisan eta eh.
Kok dia mau ya sama si Sarding?
Nih, Bah, saya mau memperkenalkan.
Sok, Neng, kenalan.
Biasa dipanggil Sardung.
Kalau di Bandung mah sangat terkenal pisan.
Dudung teh banyak teman-teman di Bandung.
Dadang, Kang Dadang.
Si Sri.
Eh, Neng, punten ya.
Neng teh cantik begini masih punya adik tidak?
Siapa tahu ya.
Kebetulan Sri anak terakhir.
Tapi Sri punya nenek kok.
Dia kira-kira udah 20 tahun jadi janda.
Kalau Bro Dudung mau nanti dikenalin.
Terima kasih, Neng.
Tidak usah, Neng Sri.
Aduh, kolot teuing.
Atau mau nomor teleponnya?
Nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Tuh.
Mendingan masuk ke dalam saja.
Duduk di dalam tuh.
Jangan di lantai.
Di kursi saja ya.
eh sini dulu
Sini dulu.
Sini dulu.
Sebentar. Ya, duduk sini, Neng.
Oh, awal ketemu.
Jadi pertamanya kan Sri pulang dari pasar kan tuh.
Eh, pas di tengah-tengah jalan supir ojeknya mogok.
Terus?
Kebetulan Broding lewat. Siu.
Stopin deh sama si.
Sri pikir dia tukang ojek.
Oh, memang mirip sama tukang ojek.
Ya, si Sarding teh.
Kabeungetan jadi tukang ojek.
Saya teh kurang yakin sama perempuan ini.
Saya bisa mendapatkan wanita cantik seperti begini.
Saya mah bukannya sirik.
Saya mah senangnya malah bahagianya kalau kamu mendekat sama perempuan yang soleha.
Beda sama yang ini mah bro.
Namanya juga atuh bah.
Jangan ngadu ke saya ya.
Tidak akan menangis.
Neng tenang aja.
Si Sarding itu orang baik.
Dia tidak pernah mempermainkan perempuan.
Dudung juga tidak pernah sekali-sekali menyakiti hati perempuan.
Begitu, Neng Sri.
dudungnya selama berapa
Kerja di sana?
Udah 2 bulanan. Oh.
Raos pisan.
Ngapain di sini?
Biar ada tahu gitu.
Ah, ganggu wae.
Bukan balaga tuh, brother.
Kenapa nangis dari tadi?
Itu si bule bokek.
Si Belebong.
Ngesekirin gimana sih maksudnya?
Dia punya another girlfriend masa?
Emangnya barang loakan di rekening?
Itu bule udah morotin I tahu.
Ya elah.
Lah kok mengapa lu?
Ada apa bukan sih?
Bukan dipeluk ya, apa bagaimana ke orang nangis.
Tahu dari awal begitu.
Kan gue udah gak setuju juga sama.
Tumben banget dia nangis.
Terus bagaimana sekarang nih? Why?
I harus bagaimana?
Ayo udah diporotin.
Duit ayo udah habis.
Udah gak bisa digimana-gimanain juga kan, Ci.
Udah bagus tau gak ya?
Lo taunya sekarang.
Coba kalau sempat sampai duit lu bener-bener habis.
Sampai sempat lu jual nih rumah buat biayain tuh bule.
Kan lebih parah.
Udah bagus lah, bersyukur.
Taunya lu sekarang lebih cepat lebih baik.
Alhamdulillah mama putus juga.
Terima kasih Tuhan.
Jadi anak bagaimana sih?
Sakit hati begini malah alhamdulillah.
Kali ini Meli benar dong.
You think sama you think malah gak dukung I.
Made Indonesia aja yang pribumi.
Indonesia lebih bagus sih.
Kalau itu mah kamu modus.
Biar kamu disetujuin pacaran sama Ian.
Biar sampai gunung meletus di depan.
Mama gak bakal setuju sama si cacing kremi itu.
I gak mau tahu.
You sekarang juga harus break up sama si cacing kremi.
Ya Allah, Mama.
Meli diikut-ikutin oleh masalah mama.
Anak, ya Allah.
Gak ngerti perasaan I.
Udah sih, Ci.
Pakai nangisnya pakai gitu banget.
Dari zaman dulu juga lu ganti-ganti pacar 20 kali juga lu gak pernah nangis.
Ustadz? Ah, you jangan bawa-bawa masa lalu dong.
Ih, lo lebay sekarang.
Elah, ada begitu amat sih.
Udah, I mau nangis di kamar aja.